Kondisi kesehatan balita RMD 3 tahun asal Desa Pulosari,
Kecamatan Jambon, Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur.
Disampaikan oleh dokter bedah plastik RSUD Dr. Sutomo Surabaya.
Dr. Ira Hadriani, Sabtu siang.
Dari penjelasan tim dokter,
Balita RMD tercebur ke panci berisi kuah sayur panas.
Yang baru dimasak orang tuanya saat bermain pada hari Minggu lalu.
Korban sempat dilarikan ke rumah sakit di Madiun.
Sebelum kemudian dirujuk ke RSUD Dr. Sutomo Surabaya pada Senin 18 September lalu.
Saat datang ke RSUD Dr. Sutomo, kondisi RMD sangat kritis.
Sekitar 35% tubuhnya menderita luka melepuh.
Seperti di bagian punggung, perut, hingga paha.
Balita RMD juga banyak kehilangan cairan tubuh karena luka terbuka.
Tim medis kemudian.
Melakukan tindakan terhadap seluruh kulit yang melepuh.
Setelah menjalani operasi pembersihan luka,
Kondisi balita RMD membaik dan stabil.
Kondisinya sudah sadar dan kini menjalani perawatan pasca operasi.
Tapi memang kalau melihat dari kedalamannya.
Itu pasti butuh proses untuk mengarah kesembuhannya.
Ya, jadi nanti dilakukan secara berkala.
Pembersihan, pencucian luka.
Dan evaluasi apakah perlu untuk tutup.
Dengan cangkok kulit.
Kalau yang merupakan bakat dalam mungkin potensi.
Ada potensi bisa dilakukan cangkok kulit juga.
Saat ini, balita masih berada di ruang khusus luka bakar RSU Dr. Sutomo.
Dan dalam pemantauan intensif tim dokter selama 24 jam.